Perhelatan politik seperti pilkada menuntut pengamanan yang ketat.
Ancaman keamanan seperti aksi protes dan kericuhan oleh para pendukung kandidat mutlak diawasi.
Termasuk keamanan dan keselamatan dari para kandidat yang tengah berkampanye.
Ini berlaku untuk 100 daerah yang Pilkada 2017 nanti.
Namun kami soroti yang ada di DKI Jakarta.
Ataupun untuk mengawal cagup dan juga cawagup.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyiapkan anggaran yang cukup fantastis juga untuk soal ini.
Yaitu total 66 miliar rupiah untuk pengamanan pemilihan gubernur 2019.
Dan anggaran tersebut nantinya akan dibagikan ke dua kelompok.
Yang pertama itu merupakan kepada Polda Metro Jaya.
Sebesar Rp45 miliar.
Dan juga kepada Kodam Jaya sebesar 21 miliar rupiah.
Yang kemudian kita total menjadi 66 miliar rupiah.
Tapi yang harus kita garis bawahi juga di sini.
Bahwa pengamanan ini diambil dari APBD DKI Jakarta.
Itu di luar dari biaya ataupun anggaran yang sudah diberikan oleh KPU Provinsi untuk Pilkada DKI.
Yang besarannya mencapai Rp478 miliar.
Kemudian dibagikan kepada masing-masing KPU.
Dan selanjutnya bukan cuma masalah itu saja.
Kita coba simak lagi bagaimana dengan pembagian pengamanan ini.
Karena sistemnya pun melekat untuk setiap cagup dan juga cawagup.
Dan masing-masing dari Cagup dan Cawagup tentunya akan mendapatkan pengamanan.
Totalnya memang ada 13 petugas.
Di sini kita bisa lihat ada 6.
Personel yang akan mengawal di malam hari.
Kemudian juga ada yang mengawal di siang hari.
Jadi, dan setiap pasukan ini tentunya akan dipimpin oleh satu komandan.
Yang tentu saja berpangkat AKBP.
Nah, bukan cuma soal itu saja.
Memang tidak ada pembeda ataupun tidak bisa membedakan.
Antara personel yang nantinya akan mengamankan cagup ataupun cagup petahana.
Ataupun yang menjadi penantang.
Tapi keistimewaan dari petahana.
Iya, memang saat ini kan memang sudah mendapatkan pengamanan secara melekat begitu ya.
Tapi dalam hal ini mereka bisa memilih apakah mau berasal dari persoalan yang memang sudah melekat saat ini.
Menjaga mereka dari mulai awal dilantik sampai sekarang.
Akhirnya akan bertarung kembali.
Ataupun mereka akan memilih personil yang baru.
Tapi tentu saja jumlahnya tetap akan sama.
Dan juga 6.
Itu juga berlaku untuk setiap keluarga.
Dari masing-masing cagup dan juga cawagup.
Itu artinya 24 jam full mereka akan dikawal secara ketat.
Dan pengamanan ini baru berlaku setelah KPU menetapkan pasangan calon gubernur juga wakil gubernur.
Pada Senin sore dan akan berakhir.
Tepat setelah rangkaian Pilkada DKI Jakarta nantinya akan usai.
Di Februari 2017 nanti.
Dan itu dia, tentu saja ini juga akan berlaku di beberapa daerah.
Utamanya di 100 daerah lainnya di Pilkada 2017.
Dan tentunya punya masing-masing anggaran yang berbeda.
Termasuk jumlah personil yang berbeda pula.